Bergelut di tengah hiruk pikuk kota Jakarta.
Kerap menuai cerca karena sering ugal-ugalan.
Daya jelajahnya terbatas, meliuk-liuk di antara lorong sempit.
Inilah sepenggal kisah Bajai, sang pengelana ibu kota.
Di salah satu sudut jalanan ibu kota, tak luput dari sederetan bajai yang menanti orang-orang yang hendak.
Menumpangnya. Sesekali sang sopir melambaikan tangan, berharap calon penumpang datang. Tawar-menawar harga menjadi pemandangan lumrah.
Sebelum sang pengelana jalanan ini mulai bergerak.
Bagi sebagian masyarakat Jakarta, kendaraan roda tiga ini begitu lekat dalam keseharian.
Keberadaan bajai cukup legendaris.
Bahkan tak jarang, kendaraan ikonik ini disematkan sebagai identitas Jakarta.
Lantaran bentuknya yang unik.
Kemudi sopir yang berbentuk seperti kemudi sepeda motor inilah yang menjadi salah satu daya tarik.
Beratap terpal hitam, serta jendela berbahan plastik.
Mampu melindungi penumpang dari panas dan hujan.
Dengan laju berkisar antara 40 km per jam dan maksimal 70 km per jam.
Gerak bajai yang bandel kerap menunjang mobilisasi masyarakat di tengah kemacetan.
Laman resmi pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencatat.
Bajai mulai diimpor pada 1975. Dulu, kemunculan
Bajai di Jakarta berawal dari wacana penggantian becak yang dianggap tak manusiawi lantaran dikayuh oleh manusia.
Dalam buku Historical Dictionary of Indonesia karya Robert Cribb dan Audrey Kahin menjelaskan.
Bahwa Ali Sadikin, Gubernur DKI Jakarta saat itu, berusaha mengenyahkan 93 ribu becak dan
Menggantinya dengan bajai.
Hingga akhirnya, berdasarkan surat keputusan Gubernur DKI pada Juni 1975.

Sebagai angkutan umum jenis keempat.
Atau yang dikenal sebagai angkutan lingkungan.
Yang melayani wilayah permukiman.
Untuk operasional bajai.
Memang di awalnya kita membaginya.
Dalam zonasi. Tapi kemudian.
Transportasi itu tidak bisa.
Dibatasi oleh wilayah.
Jadi pergerakan masyarakat.
Itu dia sifatnya adalah seamless.
Tidak ada ruang-ruang.
Atau batasan wilayah administrasi.
Dan oleh sebab itu yang muncul pada saat itu.
Adalah kita memberikan.
Ruang kepada operasional bajai.
Karena bajai ini masuk dalam kategori.
Kendaraan jenis keempat.
Atau yang lebih dikenal sebagai
Bajai generasi pertama.
Merupakan produksi India dengan.
Merek produsen PT Bajai Auto.
Bagi kebanyakan warga Jakarta,
Bajai bukan merujuk pada perusahaan otomotif.
India itu, melainkan sebagai.
Bajai versi lama berwarna oranye.
Yang dibekali mesin dua tak.
Berkapasitas 150 cc.
Dengan menggunakan satu silinder.
Hanya bisa dibuka dari bagian luar.
Kursi penumpang berlapis bahan kulit hitam.
Suara mesin yang memekakan.
Telinga, ditambah kepulan asap.
Kenalpot yang menimbulkan polusi udara.
Menjadi ciri khas bajai oranye.
Dan dengan segala kekhasannya ini.
Selama lebih dari 3 dekade.
Bajai oranye populer sebagai alternatif.
Transportasi di Jakarta yang masih terbatas.
Dulu kita menolak atau kita menjadi.
Keberatan dengan keberadaan bajai oren.
Itu karena tiga hal.
Yang pertama itu suaranya kretek kretek kretek.
Itu mengganggu telinga.
yang kedua asapnya tebal
Yang kedua, asapnya tebal.
Yang ketiga, yang tahu kapan.
Bajaj akan belok atau tidak itu hanya supir bajaj sama Tuhan, kan begitu.
Istilah hanya sopir bajai dan Tuhan yang tahu.
Tak asing di telinga masyarakat Jakarta.
Entah karena kurangnya kedisiplinan sopir bajai dalam berkendara.
Atau lantaran bajai oranye tak dilengkapi lampu penanda saat berbelok.
Tapi ini semua tetap tidak mengurangi minat konsumen untuk menggunakan bajai saat itu.
Paling tidak sampai akhir tahun 2005.
Pada 31 Mei 2017, Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengganti bajai oranye ke bajai biru.
Mengusung green transportation, warna biru melambangkan biru langit yang menjadi dambaan masyarakat Jakarta.
Bajai biru dengan mesin 4 tak menggunakan bahan bakar gas atau BBG yang dianggap lebih ramah lingkungan.
Gagang pintu bajai tak lagi berbentuk cantolan.
Namun dengan slot kunci yang lebih aman.
Kursi penumpang pun cukup lega.
Dan yang terpenting, dilengkapi lampu sen sehingga pengemudi lebih arif dalam memberi tanda terhadap kendaraan di belakangnya ketika akan berbelok.
Kendati demikian, era modernisasi transportasi di Jakarta tetap tak terelakkan.
Keberadaan bajai pun lambat laun mulai tergerus.
Setidaknya, penurunan jumlah bajai.
Data Dinas Perhubungan DKI Jakarta mencatat.
Setidaknya 14.000 bajai beroperasi pada 2017 lalu.
Angka itu menurun drastis menjadi 8.000 pada 2019.
Yang dioperasikan 13 perusahaan.
Ini pun hanya tinggal bajai biru saja.
Ya, tentu teknologi adalah sebuah keniscayaan.
Dan kita harus mengakomodir itu dalam setiap elemen kehidupan.
Bagi yang tidak
Mengakomodir atau menyesuaikan dengan itu.
Tentu akan dilindas oleh kemajuan itu sendiri.
Beralihnya bajai oranye ke bajai biru.
Dan pesatnya pertumbuhan transportasi daring.
Berdampak pada perusahaan bajai.
Satu persatu mereka gulung tikar.
Seolah hidup segan, mati tak mau.
Bajai harus bisa beradaptasi dengan perkembangan zaman.
Jika tak ingin hilang di telan zaman.
Menurut saya bisa saja ya.
Bajai itu tetap menjadi ikonnya kota Jakarta.
Dengan cara satu, mungkin desainnya harus diubah sedikit.
Terutama untuk ditempatkan di daerah-daerah wisata.
Jadi kalau yang saya bayangkan.
Daerah-daerah seperti di Monas, Ancol, Taman Mini, Ragunan.
Itu perlu ada bajai gitu.
Dan sebagai angkutan.
Rekreasi ya gitu itu.
Lalu yang kedua.
Tetap aja dia akan beroperasi di kampung-kampung.
Dan selama itu masih beroperasi di kampung-kampung.
Saya kira itu tetap menjadi eksistensi kota Jakarta.
Artinya bahwa Baje itu di mana?
Salah satunya ya di kota Jakarta.
Wacana bajai sebagai angkutan rekreasi.
Diharapkan mampu membendung ketertinggalan bajai.
Di tengah gempuran transportasi modern.
Jakarta tak akan kehilangan ikonnya.
Bajai juga tak akan menyisakan nama.
Bila pemerintah memberi perhatian.
Layaknya negara-negara tetangga yang bangga.
Menjadikan transportasi lokal sebagai daya tarik wisata.
Bajai oranye yang dulu menghiasi wajah Jakarta.
Kini hanya teronggok di sudut jalanan.
Di bilangan Cideng, Jakarta Pusat.
Tepatnya di Gang Makmur.
Bajai-bajai oranye yang usang dibiarkan terbengkalai.
Bajai-bajai itu ditinggal para pemiliknya.
Semenjak ada larangan bajai oranye beroperasi.
Lokasi ini dari dulu menjadi tempat para sopir bajai.
Biasa beristirahat melepas penat.
Bahkan hingga kini.
lokasi ini kerap dijadikan tempat untuk pembelajaran
Berkumpul sopir bajai.
Sekaligus menjadi bengkel di kala sang pengelana.
Istilah kuburan bajai melekat di lorong sempit.
Bernama Gang Makmur ini.
Kondisi bajai sudah terbalut dedaunan liar.
Rusak tak terawat.
Bodi bajai penuh karat.
Warna oranye yang luntur.
Adalah Wahyudin, mantan sopir bajai oranye.
Yang turut terbawa arus peremajaan bajai.
Ia tak sanggup mengganti bajai oranye dengan bajai biru.
Terbentur kurangnya modal.
Namun kondisi pelik tak membuatnya kehilangan akal.
Bajai-bajai usang yang ditinggal pemiliknya.
Ia sulap menjadi ladang pundi-pundi keuntungan.
Jadi saya juga pernah punya bajai oranye.
Yang dulu pernah saya tarik dari tahun 2007.
Setelah ganti peremajaan dari bajai biru ke bajai oranye.
Itu saya akhirnya stop narik.
Dan di situ saya mulai dijual baja saya.
Nggak punya bajai.
Akhirnya saya punya inisiatif.
Bagaimana untuk namanya renovasi bajai oranye ini.
Biar jadi bagus lagi.
Nah, di situ saya punya insting.
Punya keinginan gimana biar cara jual belinya.
Melalui media sosial.
Dengan di-upload, di foto, disebarin.
Ternyata ada yang mau.
Itu di luar daerah biasanya yang peminatnya.
Alat dempul ini menjadi modal Wahyudin mereparasi bajai oranye.
Dengan telaten, ia melapisi setiap sisi besi tua yang bolong itu.
Mulai dari bagian depan hingga ke sisi dalam badan bajai.
Butuh waktu setidaknya satu minggu.
Untuk memperelok rupa sang bajai oranye.
Agar warnanya kembali mencolok.
Mesin bajai oranye tak luput dari sentuhan Wahyudin.
Sesekali ia mengecek mesin tua penggerak bajai.
Yang berada di bawah kursi kemudi.
Agar mesin berfungsi.
Wahyudin harus menguras tenaga.
Tarikan mesin yang tak lagi bersahabat.
Membuatnya cukup kesulitan.
Satu unit bajai oranye dibanderol seharga.
5 hingga 7 juta rupiah.
Sementara untuk harga sewa,
Pria 42 tahun itu memasang tarif Rp800.000 per hari.
Setidaknya 40 unit bajai telah terjual.
Berkat polesan tangan Wahyudin.
Dari tahun 2018 ke sini.
Alhamdulillah sudah puluhan baja yang pernah saya jual gitu.
Dan begitu juga yang para sewa buat syuting.
Atau buat pajangan.
Ada event-event ke Betawi-Betawian itu sering.
Sering pada ke sini larinya untuk sewa gitu.
Bajai oranye yang ia permak dijual ke berbagai kota.
Seperti Lampung, Pekalongan, dan Yogyakarta.
Umumnya pembeli menggunakan bajai oranye di pedesaan.
Untuk mengangkut hasil panen.
Berbeda dengan sketsa kehidupan Wahyudin.
Sopir bajai biru Wahyono bertahan melanjutkan lakon.
Sebagai pengemudi bajai.
Selama lebih dari 14 tahun.
Ia mengemudi bajai oranye.
Dan kini sudah 5 tahun.
Ia bersama Bajai Biru.
Kawasan Kota Tua menjadi zona tempat ia.
dekat berapa juta rupiah
bahkan berapa juta rupiah
bahkan berapa juta rupiah
Dekat dengan tempat wisata dan keramaian.
Cukup membuatnya beruntung mendapat penumpang.
Ia terkenang masa-masa keemasan bajai oranye yang ia kemudikan.
Begitu mudah menarik orang-orang.
Saya mendatangi bajai milik Wahyono.
Yang sudah lebih dari 2 jam tak kunjung mendapatkan penumpang.
Begitupun bajai-bajai lain yang ada di sekitarnya.
Penurunan jumlah penumpang begitu terasa.
Terlebih saat gempuran transportasi daring mulai bergeliat di ibu kota.
Sekarang menurunnya ya mungkin banyak saingannya.
Jangan kalau dulu kan bajai cuman bajai.
Kalau Baji kan masuk-masuk gang kecil.
Pak, dulu dengan bajai orange yang berisik kayak gitu, Pak.
Ada ininya nggak sih Pak, keluhan-keluhannya nggak sih Pak?
Kadang kalau masuk komplek malam-malam.
Ada yang neriakin, ada yang lempar batu.
Ya pokoknya namanya orang narik malam ya.
Udah sepi dilempar batu kaget kitanya.
Kini, pengalaman pahit itu tak lagi ia rasakan.
Dengan bajai biru yang ramah lingkungan.
Ia bebas berkeliaran di kampung kampung.
Tanpa takut kehadirannya menuai cerca.
Namun, ada satu yang masih tersisa.
Yaitu gaya mengemudi sopir bajai.
Ya, berbelok secara tiba-tiba.
Ataupun menikung tajam.
Telah menjadi ciri sopir bajai di ibu kota.
Bisa ngelawan arah juga jalan kalau bajai.
Pokoknya memang kalau sopir bajai itu hanya
Supir bajai dan Tuhan yang tahu tuh.
Memang terbukti ya, Pak.
Udah mau race seperti racing nih kayak saya.
Menumpangi Bajai Wayono sembari menikmati.
Keindahan pemandangan kota tua.
Memberikan sensasi tersendiri bagi saya.
Tak hanya mendengar sekelumit kisah pengemudi bajai.
Namun ada secercah perjuangan.
Akan kerasnya hidup di ibu kota.
Yang tertuang dalam riwayat Bajai Sang Pengelana.
Uniknya bajai itu ya Pak, hanya di Jakarta ya Pak. Tak ada batasan ataupun ukuran.
Beban. Semua bergantung pada.
Meski tak banyak, bajai tetap dipilih karena gerak.
Bajai terbentur jalur yang terbatas.
Ini semakin mempertebal rivalitas antara bajai dengan moda transportasi daring.
Para operator bajai melihat bahwa operasional konvensional mereka ini harus dilakukan modernisasi.
Dengan ada injek teknologi di sana.
Kami apresiasi mereka sudah berkolaborasi dengan perusahaan aplikasi.
Untuk kemudian masuk dalam proses integrasi dengan teknologi tadi.
Satu hal yang perlu dipahami bahwa aplikasi pemesanan bajai ataupun online tadi.
Itu sifatnya sama dengan operasional bajai pada umumnya, hanya didigitalisasi.
Ialah Adikaryo, pengemudi bajai daring ini tertarik ikut merambah kecanggihan teknologi.
Tak ingin tergerus zaman, ia mencoba peruntungan dengan aplikasi bajai daring.
Meski ruang lingkup pemesanan bajai daring masih sangat terbatas.
Setidaknya, ia tak lagi membuang waktu untuk berlama lama menggait penumpang.
Kalau dulu ya bedanya kalau kita menunggu penumpang berjam-jam.
Nah, kalau sekarang kan ada aplikasi.
Tinggal mencet, kita nggak usah nyari-nyari penumpang gitu.
Jadi kita kalau klik kita tinggal datang aja cari penumpangnya gitu.
Nggak terlalu susah lah gitu.
Sementara bagi penumpang, tarif yang sudah tertera di aplikasi.
Membuatnya tak perlu melakukan proses tawar menawar.
Penumpang pun terhindar dari harga tinggi yang dipatok sopir bajar konvensional.
Kalau bajai lebih praktis sih Mas gitu.
Terus satu juga nggak perlu nego.
harga juga lebih bagus
Harganya udah tertera langsung.
Lagi hujan juga kita ketutupan kan.
Bisa masuk lewat gang juga.
Jadi ya lebih enak lah, lebih nyaman sih kalau gue bilang buat naik bajai.
Tak hanya keterlibatan langsung perusahaan aplikasi dalam mempertahankan keberadaan bajai.
Sang ikon Jakarta ini pernah meramaikan industri pertelevisian.
Sebuah komedi situasi karya Aris Nugraha.
Yang berjudul Bajaj Bajuri misalnya.
Mengangkat kehidupan seorang sopir bajai yang diperankan aktor Mat Solar.
Melalui kisah keluarga sederhana masyarakat Betawi ini.
Bajai semakin mempertegas eksistensinya sebagai bagian dari kehidupan masyarakat Jakarta.
Sinetron Bajaj Bajuri ini menjadi tontonan yang ditunggu-tunggu pada 2002 hingga.

Kreasi dan inovasi anak bangsa yang terinspirasi dari angkutan lingkungan bajai.
Tak berhenti sampai di situ.
Sebuah kedai kopi berkonsep mobile mengusung secara khusus tema bajai.
Terlihat dari bajai modifikasi ini.
Bagian belakang bajai yang sedianya sebagai tempat penumpang.
Disulap menjadi box pengangkut mesin kopi.
Yang dirancang sedemikian rupa menjadi etalase sang barista dalam meracik kopi.
Sementara bagian kemudi bajai dipertahankan seperti bentuk aslinya.
Stang kemudi, kursi sopir, roda tiga, kaca depan.
Bahkan jendela terpal dengan plastik transparan.
Benar-benar disuguhkan seperti bajai.
Jadi kita memilih sesuatu yang unik untuk coffee shop kita.
Salah satunya waktu itu kita cari dengan motor.
Tapi motor nggak mungkin memadai untuk menjadi operasional kita untuk membuat coffee shop.
Jadi kita memilih sesuatu yang agak besar, yaitu seperti bajai.
Dan di Jakarta memang banyak sekali kan orang-orang menggunakan bajai.
Dan itu sudah jadi sehari-harinya mereka untuk menggunakan bajai itu.
Kenapa enggak kalau kita untuk menggunakan konsep bajai ini di coffee shop.
Sejak Oktober 2019 lalu.
Kedai kopi berkonsep bajai ini setidaknya telah memiliki 12 unit bajai.
Untuk menjadi etalase kedai kopinya.
Sebagai angkutan yang merayap, bajai tersiok siok menjejaki masa.
Seolah tak ada beda.
Hanya pada situasi luar biasa.
Ialah sang pengelana ibu kota.